Capek ngomong terima kasih gimana? Cuman ngomong terima kasih aja. Bukan ngomong lagi terima kasih. Kenapa, Ray?
Kayaknya aku punya ide deh. Gimana kalau kita
Lihat kan, Ma? Hah? Uang itu bukan segalanya, Ma. Bukan segalanya. Oke. Uang bukan segalanya. Tapi kamu pikir
Lagi baik-baik. Pernikahan ini adalah segalanya untuk kamu, Dio, juga Mama. Dan kamu masih punya
Mama orang tua kamu, Adriana.
Aduh, si Tuan teh mau pergi dari sini. Pasti.
Si Non juga ikut. Terus Surti sama siapa? Ih, Surti mah gak mau tinggal di sini sama Nyobes.
surti sama si nyobes ah
Ah, Surti juga mau ikutan.
Papi?
Kamu udah istirahat?
kamu udah istirahat
kamu udah istirahat
Lagi belajar cuma.
Nggak konsen, jadi ya udah deh, udahan.
Maafin papi ya sayang ya. Tapi bukan karena.
Papi tahu kamu lagi ujian negara.
Malah bikin kamu gak bisa konsentrasi.
Mas.

Papi.
Papi mau mengajak kamu untuk pindah ke apartemen kita.
Lagi pisah dong.
Tapi papi gak boleh tahu kalau gue sebenarnya senang banget.
Sama keputusan papi kali ini.
Kasian nanti papi.
Pi, pokoknya apa pun keputusan papi.
Reva akan mendukung papi.
Terima kasih, sayang.
Ya udah kalau gitu kamu siapin buku-bukunya.
Yang kamu perlukan untuk ujian dan ya beberapa baju.
Iya, Reva siapin sekarang, Pi.
Alhamdulillah kondisi pasien sudah tidak mengkhawatirkan lagi.
Dan sebentar lagi akan dipindah ke ruang perawatan umum.
Mod, berarti kita udah bisa agak tenang ya.
Si Mamang teh udah agak sehat ya.
Nggak usah deg-degan.
Memindahkan Ibu Rengganis ya, Sus? Tutup dulu pintunya.
Kalau begitu saya pamit permisi dulu.
Besok saya visit kembali.
Terima kasih buat.
Gimana? Cuman ngomong terima kasih aja. Tuh kan ngomong lagi, terima kasih. Kenapa, Ray? Kayaknya aku.
Aku sama Raya pamit pulang duluan ya, Ma ya.
Iya, Abah, kan Neng sama Mondi besok masih harus UN.
Kamu kan pada UN ya? Udah pada belajar belum?
Tadi aku sama Raya sempat bahas bahas soal.
Waktu lagi nungguin mama.
Tapi jangan lupa istirahat ya.
Mau sekalian pulang juga.
Kamu anterin Raya pulang loh, Mondi.
Gak usah, Tante.
Kan aku ada Om Dadang sama Om Diding.
Hah? Kenapa Om Dadang Diding?
Satu aja, Neng.
Biar Om Diding ketemu saya.
Neng kan gak berani sendirian di rumah.
Si Neng mah memang mesti dijaga.
Atuh jangan dilepas begitu.
Ya tapi nggak usah berdua-duaan.
Sendiri sendiri aja bisa.
Wadada kamu anterin sini.
Eh, Ari Abah saya cuma sama si Neng berduaan.
Kumaha ieu teh?
Jadi bingung pisan ini.
Bah, udah atuh ngalah sama Neng ya.
Demi keselamatan si Neng.
Teh, kita pamit ya, Teh.
Nitip Abah.
Broding salah tuh.
Sakit siapa tuh?
Yang ada juga, Bah.
Aku nitipin mama ke Abah ya.
Kayak apaan aja dititip.
Tunggu ya, Abah.
Iya. Abah ya, Tante.
Ini kita cuman berdua, Teh.
Terus gimana dong Akang Abah?
Ya udah kalau gitu Akang Abah pulang aja.
Nggak apa-apa, saya sendirian di sini.
Ya jangan gitu atuh teh.
Saya juga tidak tega.
Meninggalkan yang sakit sendirian.
Saya jadi nggak enak.
Ya udah tuh.
Kalau gitu saya mikir dulu ya.
Eh, kenapa mundur-mundur?
Jaga jarak aman teh.
Ini aja bangun dari tempat tidur nggak bisa.
Janji tidak akan nyerah.
Kenapa?
Iya, Abah, kenapa bersyukur saya datang?
Ya tuh harus bersyukur atuh.
Saya jadi tidak berdua. Oh.
Ada tambahan personel.
Saya mengganggu ya?
Enggak.
In this room.
Oke? Emang.
enggak enggak enggak
enggak enggak enggak
Iya, nggak ketemu sama Raya.
Mondi di depan tadi.
Enggak, Teteh, paliwat di jalan.
Teteh, kayaknya mah saya teh kan nggak kuat pengen buang air kecil.
Jadi saya ke WC dulu.